Memiliki tempat tinggal yang nyaman, estetik, dan beragam fasilitas jadi impian banyak orang.
Namun, berburu tempat tinggal bukan perkara mudah.
Ada beragam faktor yang perlu dipertimbangkan menyangkut pilihan yang tersedia.
Pastinya juga disandingkan dengan kebutuhan dan kemampuan.
Lalu pertanyaan besar pun muncul.
Salah satunya adalah sewa rumah KPR atau membeli rumah dengan cara kredit.
Nah, mana yang lebih menguntungkan ya antara kredit ataupun menyewa rumah?
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Gosi.
Selamat pagi, Mbak Prita.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Mbak Prita, tadi surveinya udah kita lakukan ya di media sosial CNN.
Baik itu Instagram maupun Twitter.
Nah, ini ada perbedaan yang cukup signifikan meski tipis ya mungkin di sejumlah sosial media tadi.
Ada yang memilih untuk mereka menyewa pasti dengan beberapa pertimbangan.
Ataupun juga membeli dengan KPR.
Tapi saya bertanya ke Mbak Prita nih, dengan tadi data yang kita lampirkan.
Sebenarnya dari sudut pandang Anda, perencana keuangan.
Apa sih Mbak untung ruginya memiliki dua variable ini sebagai pilihan, Mbak?
Oke, pertama kita berbicara keuntungannya dulu.
Jadi kalau kita berbicara secara finansial, maka kita akan menggunakan parameternya itu adalah angka.
Dan angka ini nanti akan berhubungan dengan net worth statement.
Atau istilahnya neraca atau istilahnya kekayaan yang akan dimiliki oleh orang tersebut.
Kalau kita membeli rumah, maka keuntungan terbesar adalah rumah tersebut.
Akan menjadi aset pribadi bagi siapa pun yang memilikinya.
Nah, aset pribadi ini tentunya pasti akan memberikan banyak sekali keuntungan.
Salah satunya adalah mungkin adanya potensi kenaikan harga dari properti tersebut.
Dan ada potensi untuk diwariskan kepada generasi selanjutnya.
Nah, sedangkan kalau mengontrak rumah juga ada benefitnya secara finansial.
Yaitu harga kontrak rumah di Indonesia secara umum memang relatif.
Sangat-sangat ekonomis atau terjangkau untuk banyak kalangan.
Padahal secara lokasi dan mungkin bentuk propertinya itu sangat sudah nyaman gitu loh.
Dengan demikian, penghasilan yang dimiliki oleh orang tersebut mungkin bisa dialokasikan.
Atau dimanfaatkan untuk kebutuhan lain, bisa jadi masuk ke pos pengeluaran bulanan dia.
Atau kalau dia sudah mengerti dan paham mengenai investasi.
Dia bisa alihkan untuk diinvestasikan.
Sehingga nantinya bisa memiliki saldo dana pensiun di masa depan.
Itu adalah keuntungannya, Mas Yuda.
Sekarang kita mau bicara kerugiannya kah?
Nah, kalau kita bicara keuntungan tadi sepertinya memang banyak sekali pertimbangan ya, Mbak.
Kalau saya pribadi mungkin salah satunya ketika memilih rumah.
Akan ada nilai jual kembali investasinya.
Tapi di sisi lain kalau punya rumah ada biaya tambahan.
Mungkinnya kalau ada kerusakan, kemudian juga maintenance seperti misalkan kayak properti apartemen seperti itu.
Tapi kalau sewa kan kita tidak ambil pusing.
kita tinggal mengubah ubah
Landlord untuk melakukan semua hal hal yang terkait dengan tadi.
Nah, kalau kerugian ini apa nih Mbak kalau kita lihat yang signifikan?
Meskipun tadi harga sewa rumah di Indonesia termasuk murah, Mbak.
Ya, jadi mungkin saya akan meralat dikit kata-kata saya.
Bukan merugikan, tetapi hal yang perlu dipertimbangkan.
Jadi kalau untuk pembelian rumah gitu.
Memang hal yang perlu kita pertimbangkan adalah biaya-biayanya.
Di mana biaya ini termasuk maintenance rumahnya atau propertinya.
Kemudian biaya pajaknya yang kadang-kadang juga kenaikan dari PBB itu.
Ya tidak bisa dikendalikan oleh si pemilik gitu.
Karena ditentukan oleh pemerintah daerah tersebut.
Kemudian yang perlu dipertimbangkan juga tentunya adalah.
Bagaimana sih untuk dalam dia merawat rumah tersebut itu kan nanti dia akan terjadi pergeseran ya dalam keluarganya.
Misalnya tadinya anaknya kecil, kemudian anaknya lebih besar.
Sampai akhirnya mungkin anaknya nanti berkeluarga dan akhirnya keluar dari rumah tersebut.
Orang tua yang kemudian nantinya mungkin menjadi lansia.
Itu masih sanggup nggak untuk mengurus rumah dengan tipe bangunan yang mungkin sebesar itu.
Dan juga pengeluarannya sebesar itu juga.
Nah, kalau untuk menyewa.
Sebetulnya juga banyak nih hal yang perlu dipertimbangkan secara finansial.
Satu, yang namanya menyewa bagaimanapun juga aset tersebut tidak menjadi milik kita.
Itu tetap adalah milik orang lain.
Sehingga Anda juga tidak bisa nih memiliki perencanaan bahwa.
Saya akan tinggal selama sekian tahun.
Karena itu tergantung dari pemilik propertinya.
Kalau tiba-tiba dia jual atau tiba-tiba dia mau pakai sendiri.
Atau dia memutus kontraknya, tidak boleh diperpanjang.
Maka tidak ada bisa kita lakukan.
Nah, untuk mereka yang sudah memiliki keluarga, Mas Yuda,
Hal ini tuh pasti akan ada dampaknya.
Kalau Anda masih lajang, Anda hanya bawa badan sendiri.
Itu mungkin hal yang sangat mudah ya, seperti pindah kos-kosan aja.
Tetapi kalau sudah berkeluarga itu luar biasa ya.
Karena secara psikologis juga mungkin salah satu keluarga itu harus di manage.
Kemudian juga ada biaya-biaya untuk pindahannya.
Dan biaya pindahan itu kadang tidak murah.
Ya. Dan juga pastinya ada penyesuaian kembali nih.
Gitu dari segi tatanan kehidupan di lokasi yang baru.
Jadi itu adalah hal-hal yang mungkin perlu dipertimbangkan.
Kalau tadi kita sudah mengelaborasi untung apa namanya hal pertimbangan tadi ya.
Meskipun bukan kerugian, tapi hal hal yang harus dipertimbangkan.
Ketika kita sewa rumah.
Ataupun membeli rumah.
Kalau membeli rumah nih Mbak, pasti pertimbangannya besar terkait dengan anggaran atau budget.
Kemudian juga mempertimbangkan suku bunga bank.
Kemudian juga DP ya, Mbak.
Nah, mungkin Mbak Prita bisa memberikan kira-kira apa saja sih advice-nya menarik.
Karena kan rata rata pekerja muda, keluarga muda.
Kemudian juga pekerja yang rata rata di Jakarta.
Sulit nih dapat rumah di Jakarta, pasti dapatnya minggir.
Tapi juga boncos di waktu, di ongkos transport.
Nah, kalau DP itu berapa persen?
Idealnya.
Kemudian juga cicilan berapa lama nih Mbak KPR yang ideal dengan kondisi tadi?
Pertimbangan-pertimbangan pekerjaan juga.
Oke, kalau kita berbicara idealnya,
Maka DP yang besar, kemudian durasi cicilan yang lebih pendek.
Itu adalah yang ideal.
Kenapa? Karena dengan demikian.
Biaya bunga yang perlu kita bayarkan.
Itu akan lebih rendah, Mas Yuda.
Tapi untuk punya DP besar.
Dan untuk durasi yang pendek.
Artinya modal kita juga harus besar.
Nah, kadang ini yang tidak di.
Dimiliki oleh mereka yang menjadi pekerja muda.
Karena mungkin level penghasilannya juga masih sangat terbatas.
Dan sebelumnya tidak punya tabungan atau mungkin warisan.
Nah, oleh sebab itu, maka alternatifnya adalah.
Mungkin saat ini DP-nya dikecilin.
Kemudian durasinya yang ideal targetnya adalah 10 tahun.
Kemudian kita perpanjang mungkin jadi 20 tahun.
Nah, dengan demikian.
Maka dia akan memiliki dana yang mungkin lebih bersahabat.
Untuk bisa membeli rumah pertamanya.
Dan secara cicilan pun juga masih bisa ditekan.
Hanya sepertiga dari pemasukan bulanan dia.
Saya kebetulan punya hitungan nih, Mas Yuda.
Jadi katakanlah seseorang mau membeli rumah harganya 1 miliar rupiah.
Kemudian dia saat ini belum punya uang untuk DP yang besar.
Kan kemudian dia ambil untuk durasi 20 tahun.
Maka cicilan bulanannya itu mungkin sekitar 5,9 juta rupiah.
Nah, kalau cicilannya 5,9 juta rupiah,
Artinya si pekerja ini itu.
Penghasilannya tuh harus 15 juta rupiah per bulan, Mas Yuda.
Nah, pertanyaannya, Anda memang punya penghasilan sebesar itu enggak?
Kalau penghasilannya tidak sebesar itu,
Maka alternatifnya mencari rumah yang harga lebih rendah.
Memang ya Anda harus mengontrak rumah terlebih dahulu.
Dan mengumpulkan DP yang lebih besar.
Jadi salah satu pertimbangan tadi kita bisa melakukan skema.
Apa namanya, komposisi daripada penghasilan.
Dan berapa lama periode untuk pelunasan.
Rata-rata menyewa pertimbangan karena lebih dekat kantor.
Kemudian tadi beberapa hal yang terkait dengan maintenance.
Nah, kalau sewa rumah ataupun kos-kosan.
Budget yang ideal.
Itu ada nggak sih, Mbak?
Mulai berapa dari gaji?
Sehingga kita juga tidak boncos juga nih.
Mentang-mentang ingin dapat kos-kosan.
Ataupun kontrakan apartemen yang nyaman.
Tapi ternyata mahal juga.
Jadi kan konsepnya dalam penghasilan kita.
Itu kita bagi tiga.
Ada yang untuk biaya hidup.
Ada yang untuk tabung investasi.
Dan ada yang mungkin untuk gaya hidup atau playing.
Nah, itu porsi masuk ke yang ditabung nih.
Dari income-nya untuk masa depannya dia.
Nah, kalau misalnya dia saat ini mengontrak,
Maka dia harus berpikir.
Sebagian untuk bayar kontrakan rumah saya.
Kalau dia masih mau mengumpulkan DP,
Berarti kan mungkin dia harusnya menabung lebih besar.
Daripada biaya kontraknya.
biaya kontraknya masih udah
Itu logikanya seperti itu.
Sehingga kalau dia mau menabung uang muka.
Maka biaya kontrak rumah yang ideal buat dia.
Dan itu seterusnya.
Begitu terus cara berhitungnya.
Kalau Anda mengontrak rumah ternyata.
Dengan porsi yang lebih besar dari yang saya sebutkan sebelumnya.
Maka satu, Anda berpotensi tidak bisa mengalihkan selisih uangnya itu.
Untuk ditabung atau investasi.
Dan yang kedua, sebenarnya kontrak rumah itu.
Akan hanya menjadi biaya hangus.
Karena ya itu hanya untuk menutupi kebutuhan hidup kita.
Di mana asetnya nanti di masa depan.
Itu tidak akan menjadi milik kita. Gitu.
Iya, nah ini tadi sudah banyak sekali dielaborasi.
Dari segi finansial, kemudian juga dari beberapa variable.
Penting ya, Mbak. Nah, yang menarik nih, Mbak.
Kalau ada anggarannya, kemudian juga mereka bisa sebenarnya untuk membeli rumah.
Tapi lebih memilih untuk tinggal di unit yang disewakan gitu.
Apa pertimbangannya nih, Mbak?
Mungkin kita juga pernah mendengar ada seorang selebriti yang memilih.
Untuk tinggal di rumah sewa daripada dia punya rumah sendiri gitu, Mbak Prita.
Ya, jadi sekarang udah masuk ke aspek non finansial.
Yaitu di mana berhubungan dengan lifestyle yang pengen kita punya.
Biasanya mereka yang ingin memiliki kebebasan.
Atau fleksibilitas untuk bisa berpindah.
Itu adalah mereka yang mungkin berjiwa lebih free ya, lebih lepas.
Nah, dalam hal ini memang kalau dia punya rumah.
Maka dia akan terikat kan pada satu lokasi dan sebagainya.
Maka pertimbangan buat mereka yang memilih gaya hidup ini adalah.
Pertama, dia harus memiliki dana yang memang sudah dia siapkan.
Sampai ya kita nggak tahu ya usia harapan hidupnya sampai berapa.
Itu untuk bisa berpindah rumah.
Beserta dibantu oleh.
Apa namanya, moving, jasa pindahan rumah lah, kira-kira seperti itu.
Karena itu kan juga tetap tidak murah, Mas.
Apalagi kalau memang rumahnya itu ya rumah yang besar.
Sehingga perabotnya juga sudah banyak dan seterusnya.
Nah, alternatif lain mungkin memang dia selalu memilih rumah yang sudah furnished gitu loh.
Sehingga ya kalau pindah ya udah tinggal pindah aja gitu loh.
Sesuai dengan apa yang dia bawa, misalnya pakaian dan lain-lain.
Kemudian yang kedua yang perlu dipertimbangkan juga sebetulnya adalah.
Bagaimana dia akan memilih mau tinggal di kota mana gitu loh.
Karena pada akhirnya kan nanti pilihan-pilihan properti yang mungkin disewakan.
Itu juga trennya berubah terus gitu.
Sehingga dia juga harus mempertimbangkan.
Semakin usia kita juga bertambah gitu.
Tentu saja gaya hidup kita sebagai senior citizen kan berbeda ya.
Contoh misalnya bentuknya apartemen atau rumah.
Terus pindahnya itu di suburb atau di city.
Itu menjadi pertimbangan-pertimbangan khusus.
Dan yang terakhir, bagaimanapun juga.
Dia ini kan mungkin punya keluarga nih.
Kalau keluarga kemudian kalau dia berpikir untuk ingin bisa mewariskan aset.
Itu asetnya nggak ada nih.
Maka alternatifnya dia memang perlu memiliki asuransi jiwa yang memadai.
Karena kita kan nggak tahu kalau nanti kita berpulang.
Itu apakah dihului oleh biaya sakit,
Atau misalnya nantinya ada biaya pemakaman dan lain-lain.
Nah, ini asetnya apa nih yang bisa kita wariskan kepada keturunan kita.
Kalau tidak ada aset yang bisa diwariskan,
Ya berarti alternatifnya harus dibantu oleh asuransi yang memberikan klaim gitu, Mas.
Mbak Prita terakhir nih ya.
Kalau bicara mengenai rumah.
Itu masih menjadi salah satu aset yang bisa ke depannya menjadi seperti sebuah liquid ya.
Kalau misalkan dijual bisa dapat uang.
Dan menjadi sebuah anggunan yang bisa membuat orang merasa lebih tenang gitu.
Dibandingkan misalkan menyewa.
Anda melihat apakah memang dengan kondisi Jakarta yang semakin mahal,
Kemudian kesulitan menjabat.
Rumah tinggal yang landed house salah satunya mungkin.
Apakah memang masih menjadi salah satu pilihan rumah menjadi investasi, Mbak?
Oke, kalau rumah sebagai investasi.
Artinya kita mengharapkan adanya kenaikan rumah.
Dan juga mungkin kalau disewakan itu laku gitu ya.
Nah, dengan potensi pertumbuhan di Jakarta.
Misalnya yang memang masih terus ya menjanjikan.
Apalagi ini menjadi tempat di mana orang mungkin berpenghasilan dan lain-lain.
Ya, saya yakin kalau misalnya memang properti itu berada di lokasi yang tepat.
Bisa jadi memang investasi properti itu masih sangat menarik.
Apalagi kalau misalnya berada di lingkungan yang dekat dengan tempat sekolah.
Tempat kerja, dan lain-lain.
Itu demand-nya kemungkinan akan terus ada.
Nah, yang perlu dipertimbangkan memang kalau menjadikan rumah tersebut aset investasi,
Maka penting untuk mempertimbangkan segi lokasi.
Dan juga kira-kira potensi kenaikan harga tanahnya.
Sedangkan kalau memang itu akan kita gunakan sendiri.
Tetapi kita mengharapkan.
Bahwa oh di masa depan juga mungkin ada kenaikan harga.
Maka kita kedepankan adalah gaya hidup kita.
Kita lebih suka tinggal di tempat yang mana dan lain-lain.
Sedangkan kenaikan harga properti itu yang mungkin di masa depan bisa dijual.
Adalah menjadi bonusnya.
Wah, menarik sekali perbincangannya.
Begitu banyak insight dari Mbak Prita hari ini.
mudah mudahan kita minggu depan masih bisa membahas lagi ya
Kalau Mbak Prita punya waktu luang untuk banyak sekali topik-topik menarik lainnya.
Selamat pagi Mbak, sehat selalu.